Woi, yang berantem di sini.
Eh, bulan puasa ini banyakin amal, jangan bikin dosa.
Gue acak-acak dagangan lo.
Tolong! Ada yang digebukin geng motor, tolong!
Mending kita cabut aja daripada datang polisi kan.
Makin panjang urusan kita.
Kasian Bi Salma. Dia pasti panik banget.
Gua mau kasih pelajaran buat lo.
Karena lu udah sok jagoan bantuin musuh kita.
Itu tandanya sekarang lu.
Dan jadi mangsa baru buat geng serigala.
Tapi gue gak ada urusan sama kalian.
Karena lu udah ikut campur urusan kita.
Gue masih banyak urusan.
Wah.

Kenapa papa nggak jawab ya?
Harusnya papa masih di dalam.
Pa, ini aku, Pa.
Kok kamu masuk gak ketuk pintu dulu sih?
Tadi aku ketuk, Pa.
Tapi papa nggak dengar.
Kok kayak disembunyiin dari aku?
Yang penting juga buat kamu.
Kalau emang ini adalah sesuatu yang gak penting.
Papa itu nggak panik, Boy.
Itu perasaan kamu aja.
Papa cuma lagi melihat desain terbaru.
Dari renovasi kantornya papa.
Papa harus siapkan dulu.
Desainnya sudah bagus apa belum?
Gak ada yang lain.
Ya udah, Pa.
Kalau emang itu urusan kantor papa.
Aku gak mau ikut campur.
Tapi aku mau ingetin satu hal sama Papa.
Adalah tempat terbaik, Pa.
Setelah hasil tes DNA itu keluar,
Papa bakalan ceritain semuanya.
Dan bagaimana hubungan kamu tuh dengan Marvel.

Karena Papa belum bisa ceritakan sekarang.

Gugup banget begini?
Sebenarnya itu foto penting apa sih?
Dan kenapa papa sembunyiin dari gue?
dan kenapa papa sembunyiin dari gua
Pasti akan Papa ceritakan semuanya.
Kalau papa itu lagi ada masalah.
Karena keluarga bagi Papa adalah penting untuk saling terbuka.

ini papa cuma berpikir pikir aja gitu ya

Karena tadi papa waktu buka puasa nggak makan nasi.
Kamu yang pilih makanan yang enak buat kamu.
Kita udah lama kan gak makan malam.
Waduh.
Wah.
Woi, yang berantem di sini.
Eh, bulan puasa ini banyakin amal.
Jangan bikin dosa.
Gue acak-acak dagangan lo.
Ada yang digebukin geng motor, tolong!
Mending kita cabut aja.
Daripada datang polisi kan.
Makin panjang urusan kita.
Geng serigala bukan tandingan lo.
Jadi gak usah sok ikut campur.
Terima kasih ya, Pak.
Oh ya, sama-sama.
Emang geng motor ini suka meresahkan masyarakat.
Sekali lagi terima kasih.
Hati-hati di jalan ya.
Kamu bisa temenin Om ke rumah sakit lagi?
Om mau mengambil hasil tes DNA.
Gimana kalau Om tunggu kamu di rumah sakit?
Di satu sisi aku kasihan sama Om Herman.
Tapi di sisi lain.
Aku juga ngerasa bersalah.
Karena lagi-lagi aku harus rahasiain semua ini dari kamu, Es Balok.
Aku ke rumah sakit sekarang.
Apa pun keputusannya Om Herman setelah hasil tes DNA keluar.
Aku bakal terus ada buat kamu.
Karena sedih kamu.
Itu sedih aku juga.
Dan kebahagiaan kamu juga kebahagiaan aku.
Apaan sih, Kak?
Kamu mau ke mana?
Balikin kunci aku.
Gak akan kakak balikin.
Aku mau ke kampus, Kak.
Masih jam 7 pagi.
Kamu bilang kamu mau ke kampus.
Kakak itu pernah kuliah.
Jadi jangan kibulin kakak.
Kamu pasti mau ketemu sama Boy, kan?
Aku

Sekarang.
Sekarang kakak itu.
aku kangen tau gak sama kakak yang dulu
tifuksan pakaian wilayah

tak ada daring lagi

saya rupanya gitu
susah memol rich tip